Wakil Presiden Jusuf Kalla meresmikan overpass Antapani yang terletak di Kecamatan Kiara Condong dan Batu Nunggal, Bandung, Jawa Barat, Selasa siang.
Jalan layang yang mulai dibangun pada 10 Juni 2016 dan selesai dikerjakan selama 6 bulan ini telah diuji coba pada 28 Desember 2016.
Setelah melakukan peresmian bersama Menteri PUPR Basuki Hadi Mulyono.
Wakil Gubernur Jawa Barat Deddy Mizwar dan Wali Kota Bandung Ridwan Kamil Yusuf Kala meninjau jalan layang.
Yang menghabiskan anggaran 35 miliar rupiah ini.
Jalan layang Antapani memiliki tiga bentang, yakni bentang tengah sepanjang 22 meter dengan tinggi 5,1 meter dan lebar 9 meter.
Berbeda dengan jalan layang pada umumnya, jalan layang ini merupakan kolaborasi inovasi pembangunan dengan sentuhan seni yang menambah daya tarik jembatan.
Jalan layang ini secara resmi diberi nama Jembatan Pelangi.
Pembangunan Jalan Layang Antapani merupakan proyek kerjasama antara Kementerian PUPR, Pemerintah Kota Bandung,
Dan pemerintah Korea.
Overpass ini dibangun untuk mengatasi kemacetan lalu lintas di persimpangan Jalan Antapani dan Terusan Jakarta, terutama pada akhir pekan.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Zayul Haq dari Bandung, Jawa Barat.
Harusnya pembangunan jembatan layang ini istimewa ya, selain karena desainnya tadi juga kita lihat sama-sama menarik.
Tapi ada teknologi tertentu juga yang diimplementasikan di Jalan Layang Antapani ini.
Bisa Anda ceritakan?
Seperti apa teknologi terbaru tersebut?
Jembatan Pelangi baru saja diresmikan oleh Wakil Presiden Yusuf Kala bersama Menteri Pekerjaan Umum dan juga Perumahan Rakyat.
Basuki Hadi Mulyono, kemudian Wakil Gubernur Jawa Barat Deddy Mizwar dan juga Wali Kota Bandung Ridwan Kamil.
Jembatan Pelangi yang membentang dari Jalan Terusan Jakarta menuju ke Jalan Jakarta memiliki panjang kurang lebih 400.
Dengan tiga bentang di belakang saya itu merupakan bentang pertama 22 meter, kemudian bentang 1 dan 2 9 meter dengan tinggi vertikal 5,1 meter.
Jembatan Pelangi ini merupakan pilot project pertama yang dikembangkan oleh Kementerian Umum Pekerja, maksud kami Kementerian PUPR yang dalam hal ini adalah Pusjatan atau Pusat Jalan dan Jembatan dan Balitbang.
Yang mengembangkan teknologi baru ini dengan menggunakan istilah CMP atau Corrugated Mortar Busa Pusjatan.
Di mana teknologi ini merupakan pengembangan dari timbunan tanah mortar busa yang disertai juga dengan baja bergelombang.
Artinya jembatan ini dibangun tidak menggunakan tanah yang ditimbun, tetapi menggunakan mortar busa ringan.
Ditambah baja bergelombang sehingga beberapa material alam yang digunakan cukup sedikit dan juga ramah lingkungan.
Biasanya Hera, untuk membangun jembatan seperti ini menurut PUPR sendiri mengatakan butuh waktu.
Kurang lebih 12 bulan.
Namun dengan menggunakan teknologi CMP, Corrugated Mortar Busa Pusjatan ini hanya dikerjakan selama 6 bulan.
Ini pertama groundbreaking pada 10 Juni 2016 lalu, di mana saya waktu itu juga meliput groundbreaking tersebut.
Ada Menteri PUPR Basuki Hadimuljono yang juga mengetes bahwa ini bukanlah beton tapi juga mortar busa.
Bentuknya seperti batu bata, kemudian bisa dimasukkan ke air dan kondisinya.
Mengambang, tidak tenggelam.
Inilah teknologi yang nantinya akan terus dikembangkan dan akan digunakan sebagai material di beberapa konstruksi jembatan yang ada di Indonesia.
Selain itu juga biaya yang cukup ringan dari adanya teknologi baru ini.
Dan tadi Menteri PUPR Basuki Hadimuljono juga mengatakan biasanya untuk membangun jembatan ini bisa memakan dana kurang lebih 120 miliar.
Namun dengan menggunakan teknologi
Itu bisa menghemat 60 miliar saja.
Yakni Jembatan Pelangi ini menghabiskan dana kurang lebih 30 miliar rupiah.
Luar biasa ya.
Jadi banyak efisiensi dari segi keekonomian, kemudian waktu pengerjaan juga.
Sekarang saya ingin mungkin Anda bisa memberikan ilustrasi kepada saya kalau nanti saya ke Bandung.
Dengan menggunakan jalan baru ini.
Akan berapa banyak waktu yang bisa saya efisienkan juga kalau saya ingin mengunjungi Bandung, kota tempat Anda saat ini.
Hera, jika nanti Anda akan ke Bandung tentu sangat beruntung.
Karena saat ini sudah dibangun jembatan Pelangi ini.
Dari 2004 saya sering melintasi kawasan ini.
Di mana di belakang saya ini merupakan persimpangan Jalan Terusan Jakarta dengan Jalan Jakarta.
Ketika jam sibuk pagi, sore, dan juga akhir pekan.
Kondisinya begitu padat dan juga cukup.
Nah, tujuan dari pembangunan Jembatan Pelangi ini adalah untuk mengurangi tingkat kemacetan yang terjadi setiap pagi, sore, dan akhir pekan di kawasan ini.
Karena kawasan ini merupakan dua penghubung dua kawasan Kecamatan Kiara Condong dengan Kecamatan Batu Nunggal.
Bayangkan saja Hera, sebelum dibangunnya jembatan ini, arus lalu lintas yang datang dari Jalan Cicadas maupun Cicaheum
Dan juga dari.
Jurusan Jalan Jakarta menuju ke Jalan Kiara Condong maupun ke Jalan Jakarta di depan saya melaporkan saat ini.
Ini bisa memakan waktu 30 menit atau setengah jam, padahal jarak yang cukup singkat.
Namun dengan dibangunnya jembatan ini hanya membutuhkan waktu kurang lebih 10.

Efisien juga. Jadi nih kayaknya ke Bandung ya Zai ya. Tapi terlepas dari itu mungkin sedikit saya ingin tahu karena tadi ada pihak Korea yang Anda sebutkan baru kita tahu juga bersama.
Seperti apa sih? Singkat saja Anda menceritakan skema kerjasama Indonesia dan Korea seperti apa untuk pembangunan Jembatan Pelangi ini.
Ya Hera, Jembatan Pelangi ini merupakan kerjasama antara Kementerian PUPR dengan pemerintah Kota Bandung dan juga pemerintah Korea.
Di mana dana yang dihabiskan untuk membangun jembatan ini ada kurang lebih 30.

Komposisinya adalah 22 miliar rupiah itu berasal dari dana Kementerian PUPR.
Miliar rupiah berasal dari pemerintah Kota Bandung dan 3 miliar rupiah dana dari pemerintah Korea berupa material atau konstruksi bahan yang digunakan untuk membangun jembatan Pelangi ini.
Dan info sedikit saya tambahkan bahwa Jembatan Pelangi ini merupakan jembatan yang gabungan antara kolaborasi seni dan juga pembangunan.
Di mana di belakang saya ini merupakan banyak sekali lukisan-lukisan mural dari keramik yang
ini merupakan lukisan yang diperoleh oleh pemerintah korea
ini merupakan lukisan yang diperoleh oleh pemerintah korea
ini merupakan lukisan yang diperoleh oleh pemerintah korea
Lulusan ITB John Martono selama 2 bulan setengah menghabiskan 2.600 meter persegi keramik.
Dan ini menjadi pembeda antara jembatan-jembatan yang ada saat ini.
Ya Zai, kalau saya ke Bandung saya wajib untuk foto karena ini karya juga anak bangsa tadi ya, anak ITB dan efisiensi.
Menjadi simbol bangsa ini harus lebih efisien memang harusnya ketika membangun proyek-proyek infrastruktur.

Laporan Anda langsung dari Bandung, Jawa Barat.